Elit Partai Gerindra memastikan ketua umumnya Prabowo Subianto siap ditempatkan di posisi menteri mana pun.
Petinggi Gerindra menjamin Prabowo yang memiliki jiwa kesatria akan membantu jika diminta masuk ke kabinet.
Namun Riza tidak mengetahui adanya pertemuan tertutup antara Jokowi dengan Prabowo Minggu malam.
Kita tidak pada posisi meminta-minta atau menawar-nawar ya.
Sebagai warga negara yang baik, kalau diperlukan, kalau diminta.
Sebagaimana disampaikan oleh Pak Prabowo, siap membantu pemerintahan.
Bahkan Pak Prabowo juga sudah menyampaikan siap membantu pemerintahan ke depan.